Dibangun sejak 2015 dan menghabiskan dana 1,44 triliun rupiah.
Bendungan Bintang Bano di Kabupaten Sumbawa Barat, Nusa Tenggara Barat.
Diresmikan Presiden Joko Widodo Jumat pagi.
Bendungan Bintang Bano diharapkan mendukung ketersediaan air baku di Provinsi NTB.
Bendungan Bintang Bano merupakan bendungan ke-29 yang Jokowi resmikan sejak 2015.
Bendungan ini diharapkan bisa bermanfaat bagi pengelolaan bahan pangan di Kabupaten Sumbawa Barat.
Bendungan Bintang Bano mampu menampung 76 juta meter kubik air dengan luas genangan sebesar 256 hektar.
Cukup untuk mengairi 6.700 hektare sawah.
Presiden menambahkan pemerintah telah meresmikan 3 dari 6 bendungan yang dibangun di Nusa Tenggara Barat.
Pada 2018, Presiden Jokowi telah meresmikan Bendungan Tanju dan Bendungan Mila.
Pemerintah menargetkan membangun
Bendungan di seluruh Indonesia hingga akhir 2020.
Pada akhir 2024, total bendungan yang akan diselesaikan adalah 57 bendungan di seluruh tanah air Indonesia. Ketahanan pangan, kemandirian pangan, kedaulatan pangan itu hanya akan bisa terjadi kalau di seluruh provinsi ini ada air.
Kuncinya ada air.